Ketua DPP Partai Golkar Dave Laksono memberikan kode ada partai berwarna biru yang ingin mendukung Prabowo dengan bergabung dalam koalisi Indonesia Maju.
Putra Agung Laksono itu tak hanya menyebut kode warna biru dari partainya, tapi juga mengatakan bahwa Partai Biru ini dipimpin oleh anak muda yang berwajah tampan.
Hal ini disampaikan di DPP Partai Golkar pada Sabtu sore di Jakarta.
Dave Laksono tak mau merinci nama partai dan ketua umum Partai Biru yang dimaksud, namun ia bergurau jika ketua umum Partai Biru itu pernah jadi serdadu.
Menurutnya, deklarasi dukungan dari Partai Biru akan segera dilakukan karena batas pendaftaran pasangan Capres dan Cawapres ke KPU sudah semakin dekat.
Jika dilihat dari logo partai, ada 4 partai yang logonya berwarna biru pada pemilu tahun depan.
Setelah hengkang dari Koalisi Perubahan hingga saat ini hanya Partai Demokrat yang belum memiliki koalisi.
Selain itu, pemimpin Demokrat juga identik dengan pria muda.
Ada partai biru, partai berwarna biru, partai warna biru yang dipimpin oleh seorang pria yang amat tampan dan muda. Nah, segera. Kapan Pak deklarasi? Mantan tentara nggak dia? Hah? Mantan tentara bukan? Serdadu ya, mantan serdadu kali ya. Serdadu langitan bukan apa ya? Apa serdadu daratan?
Nah, kita lihat aja nanti. Targetnya September ini apa? Harus segera, harus segera. Karena kan tanggal 10 kita sudah pendaftaran calon presiden dan calon wakil presiden.